Bukan hanya hotel maupun restoran saja yang terdampak pandemi COVID-19.
Di Denpasar, Bali, banyak pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM yang menghadapi keterpurukan.
Dari data resmi Dinas Koperasi dan UMKM Provinsi Bali pada Juli 2020.
Sebanyak 239.469 usaha mikro yang diusulkan mendapat bantuan akibat terdampak pandemi COVID-19.
Pemerhati UMKM Seli Mantra menyebut agar bisa bertahan, para pelaku UMKM harus menjadikan inovasi sebagai tonggak utama.
Pasalnya bagi UMKM yang memiliki inovasi bisa terus tumbuh atau minimal bertahan saat pandemi.
Langkah inovatif yang belakangan tumbuh dan bisa dijadikan contoh oleh pelaku UMKM lain adalah coffee shop dengan berbagai tema.
Saat ini di Kota Denpasar menjamur coffee shop yang sebagian berdiri saat pandemi.
Tidak hanya coffee shop, Sally Mantra juga menyebut.
Bali juga memiliki peluang besar untuk membuka pasar bagi wisata bersepeda.
Lantaran pesepeda dari berbagai daerah di tanah air banyak yang datang ke desa-desa di Bali untuk menikmati pemandangan alam sembari berolahraga.
Memang banyak sekali yang sudah menyerah dalam hal ini ya, karena kondisi seperti ini.
Tapi dengan adanya suatu ide-ide kreatif-kreatif yang baru ya, ide-ide baru, kemudian bisa meningkatkan kreativitas.
Dan yang paling penting inovasi di sini ya.
Jadi saya juga melihat banyak sekali sekarang sudah mulai berdiri kafe-kafe ya, anak-anak muda khususnya, ini juga sangat membanggakan.
Salah satu pengelola coffee shop mengaku tidak khawatir membuka usaha pada saat pariwisata Bali tengah krisis akibat pandemi.
Meski tidak ada wisatawan asing, usahanya ini dibuat dengan pendekatan untuk pangsa pasar domestik atau masyarakat lokal.
Pandemi itu bukan akhir dari
Segalanya, Mas. Kita masih bisa buka kafe, tapi tentunya dengan protokol kesehatan yang ketat gitu, Mas. Memotivasi buat anak-anak muda di Indonesia untuk lebih berani mengeksplor bakatnya lebih dalam lagi untuk.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi Bali dan Kabupaten Kota sempat menggelontorkan bantuan bagi pelaku UMKM pada 2020.
Namun untuk tahun ini.
Belum ada anggaran yang disiapkan untuk membantu pelaku UMKM.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.